Aku merasakan kekuatannya benar-benar besar.
Menerima kekalahan pertama.
Aku sudah bosan menunggu.
Hampir saja mau menarikmu turun ke bawah.
Kamu memang siluman terhebat.
Kesaktianmu memang luar biasa.
Jangan hanya tertawa-tawa saja.
Dan jangan bermain-main.
Hebat.
Hanya segini kemampuanmu, Prabu Giripati.
Hah? Sekarang, apalagi yang bisa kau lakukan?
Berikan semua kekuatanmu.
Aku merasakan kekuatannya benar-benar besar.
Bersiaplah menerima kekalahan pertama Prabu Giripati.
Hahaha.
Apa Kanda Giripati benar-benar kalah?
Di mana kesombonganmu itu?
Prabu Giripati, kau mengatakan akan memberiku pelajaran hingga membuat wajahku rusak.
Kalau aku tidak salah dengar, kau mengatakan.
Kalau pertarungan ini akan mudah.
Kau tergeletak seperti ini.
Aku menang dalam pertarungan ini.
Tenang saja, Prabu Giripati.
Aku tidak akan membunuhmu.
Kalau aku membunuhmu.
Itu tidak akan menarik lagi.
Aku tidak punya lawan sekuat kau.
Sekarang, pulanglah ke keraton.
Kau berlatih lagi.
Kalau kau sudah merasa kuat, kita bertarung lagi.
karena tidak bisa dilepas
kenapa kau guide k evaluation dikit teruslah latihnya
ketika kamu saling cengkut
padahal sekali kamu waskala

Diamlah, Kanjeng Ratu.
Jangan mengatakan aku bodoh lagi.
Kita sudah bertarung.
Biarkan aku berkuasa lebih lama lagi.
Aku dudu Nandahbaya.
Nanging dadah wa daging samudro. Adona.
Getih daging. Otot kawat walung.
Wesi. Dadio.
Daddy.
Keadaan tubuh dan pikiranmu.
Tidak bisa mengimbangi kehamilanmu, Dinda Nawangsari.
Aku harus melahirkannya dengan cara
Apa Mas Aryo tahu sekarang Anandya berada di mana?
Anandia sekarang dibawa ke ruangannya Raden Fusena, Mas.
Iya benar, Jeng Ayu.
Tadi Anandia pergi ke ruangan Raden.
Raden sendiri yang minta.
Terima kasih. Aku tidak pernah merasakan.
Ketentaman ini sebelumnya. Sama-sama, Nawangsi. Ayo kita pergi. Tapi laporanku belum selesai. Kamu lihat arah keluar sana. Hari sudah
Aku sudah bilang, tugasmu.
Harus sudah selesai sore ini. Dari awal memang sudah tidak mungkin menyelesaikan laporan ini sore ini juga. Bukan.
Bukankah itu lucu? Maksudnya? Tanpa kamu sadari, kamu telah
Memberi tugas yang.

Apa yang masih Mas Aryo lakukan di sini?
Apa Mas Aryo tahu sekarang Anandya berada di mana?
Anandia dibawa oleh Raden Fusena, Mas.
Dan Mas Aryo masih ada di sini.

Dia sekarang dibawa ke ruangannya Raden Fusena, Mas.
Anandia sekarang dijadikan pengurus perdagangan oleh Raden Fusena, Mas.
Mas Aryo tidak tahu kan?
Kalau Mas Aryo tidak percaya,
Mereka sedang di dalam ruangan Raden Fusena.
Mereka sedang berduaan, Mas.
Di mana mereka sekarang?
Aku tadi sudah bilang.
Mereka di dalam ruangan Raden Fusena.
Ada apa ini?
Cepat katakan, di mana Raden Fusena?
Raden Fusena baru saja pergi.